Kau memang pemuda yang hebat.
Kau pantas menjadi penjaga desa Seinaga.
Mulai saat ini, Danum adalah petugas jaga desa Sainaga.
Bukan. Terima kasih.
kau memang pemuda yang hebat
Cepat tinggalkan hutan ini.
Cepat menuju mobilmu.
Dan menuju desa Sainaga.
Itu serem banget sih.
Akhirnya aku bertemu denganmu, anak istimewa.
Terus Pak Naryo juga ceritain soal asal-usul bunga.
Ndak pernah, Tuan.
Saya pernah cerita sama Datuk Burhan.
Kalau nyonya waktu pergi ke kota itu sudah hamil.
Dan punya anak perempuan sekarang sudah besar.
Nah, cuman itu tok.
Semenjak kami pindah ke kota.
Apa di sini ada kejadian aneh?
Seperti serangan dari siluman buaya gitu.
Nggak ada, Nyonya.
Naga itu selalu aman.
Nah, itu artinya.
Masih aja percaya begituan.
Maaf, Nyonya dan Tuan.
Memang akhir-akhir ini Seinaga dikejutkan.
Perempuan-perempuan di desa sini.
Waktu mencuci di kali.
Ada yang mau diterkam buaya besar.
Eh.
Makanya saya mengurungkan niat untuk pergi ke kota.
Karena saya diminta untuk ronda sama Pak Kepala Desa.
Salam be, Tuan.
Pada mau ke mana?
Mau ke kebun bunga, Tuan?
Sayang kalau kembang sudah mekar tidak dipetik.
Nanti seperti saya, merana.
Kali.
tuh lihat ada is
Yuk ah, jangan bikin malu.
Oh, jadi ternyata kamu suka digodain sama kembang desa kalau ke sini.
Kembang desa bagaimana, Mah?
Loh, itu kan Ratna, istrinya Pak Kades, Ma.
Kok istrinya Pak Kades genit begitu, Pak?
Oh iya, tapi bukan yang itu.
Terus yang genit itu?
Ya, dia belum menikah.
Tuh kan bener, Pa.
Sayang kalau bunga yang sudah berkembang tidak dipetik.
Nanti merana kayak saya.
Itu maksudnya apa, Pak?
Ya mana Bapak tahu.
Maaf Tuan dan Nyonya.
Malika itu orangnya kayak begitu.
Ya seperti.
Ya Pak Naryo kan selama ini bisa jaga rahasia tentang Bunga.
Berarti Pak Naryo juga bisa dong jaga rahasia tentang suami saya.
Udah, jangan berpikir terlalu jauh.
Emang kita tuh harus berpikirnya jauh, Pa.
Gak boleh berpikir pendek.
Pokoknya kalau misalnya papa ke sini lagi, mama harus ikut.
Daripada nanti terjadi hal-hal yang diinginkan.
Hal-hal yang diinginkan apa?
Ya, yang diinginkan oleh kedua belah pihak.
Takut.
ya udah pak
Ibu.
Takut ada buaya, Bu.
Takut, Bu, ada buaya, Bu.
Pak Kades tuh.
Jangan sampai terbawa emosi.
Akibatnya fatal.
Apalagi depan khalayak.
Yang macam ni.
Kuat.
Tak kena ya Danung.
Pantas menjadi penjaga desa Seinaga.
Mulai saat ini, Danum adalah petugas jaga desa Sainaga.